Kita ke informasi selanjutnya, Saudara. Calon Presiden Ganjar Pranowo masih menunggu keputusan KPU.
Tanggal 20 Maret mendatang sambil mengumpulkan data terkait hasil pemilu 2024.
Ganjar menegaskan akan menempuh jalur hukum di Mahkamah Konstitusi.
Jika suara yang didapatkan tidak sesuai dengan data yang mereka miliki.
Saat bertemu para seniman dan akademisi di Rumah Butet Kertaredjasa di Bantul, Yogyakarta.
Calon Presiden Ganjar Pranowo meminta pihak-pihak yang memiliki kemampuan di bidang informasi dan teknologi.
Untuk membongkar hasil perolehan suara pasangan Capres-Cawapres nomor urut 3.
Ganjar menegaskan akan menempuh jalur hukum di Mahkamah Konstitusi.
Jika suara yang didapatkan tidak sesuai dengan data yang mereka miliki.
Buat kami tidak. Jadi itulah yang coba akan kita ungkapkan nanti.
Di dalam proses di MK. Untuk mengantisipasi.
saat bertemu para seniman dan akademisi di rumah butet kertarejasa di bantul yogyakarta

Pasti korbannya adalah kelompok tertentu.
calon presiden ganjar pranowo meminta pihak pihak yang didapatkan tidak sesuai dengan data yang mereka miliki